Diwakili kuasa hukumnya Rusdiansyah.
Pada Kamis siang, tim Marzuki Ali mendatangi Bareskrim Polri.
Untuk melaporkan Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono.
Dan empat petinggi Partai Demokrat terkait dengan dugaan pencemaran yang ditujukan kepada kliennya.
Mantan Ketua DPR yang juga mantan Sekjen Partai berlambang Mercy tersebut.
Dituduh akan melakukan kudeta terhadap kepemimpinan putra sulung Susilo Bambang Yudhoyono.
Selain itu, Marzuki Ali menyebut difitnah menjadi pengkhianat partai.
Jumlah barang bukti telah disiapkan oleh pihak kuasa hukum.
Beliau dituduh melakukan upaya kudeta terhadap kepemimpinan Partai Demokrat.
Sampai detik ini pihak-pihak yang menuduh belum bisa membuktikan.
Di mana, kapan Pak Marzuki bertemu dengan siapa ingin melakukan kudeta.
Sebelumnya pada 26 Februari lalu,
Partai Demokrat memberhentikan Marzuki.
Ali secara tidak hormat.
Ia disebut melanggar etik karena pernyataannya di media.
Yang dinilai mengandung kebencian dan permusuhan kepada partai.
Menurut Rudiansyah, Marzuki sudah sejak awal meminta agar tak ada yang melontarkan fitnah kepadanya.
Dan berharap para politikus Partai Demokrat mengklarifikasi informasi yang ada.
Polemik di kalangan internal Partai Demokrat menjadi perbincangan publik.
Seiring dengan adanya isu kudeta.
Sejumlah tokoh dan pendiri partai yang kecewa pun menginginkan adanya kongres luar biasa.
Ketua umum dan petinggi partai mulai geram dan langsung memecat 7 kader.
Salah satunya Marzuki Ali.
Tak ingin masalah partai semakin membesar.
Ketua Majelis Tinggi Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono turun tangan.
Dan mencegah pengambil alihan kekuasaan internal atau kudeta pihak luar.
Terhadap kepemimpinan putranya.
Tim Liputan CNN Indonesia.